Biar mereka juga terhindar dari virus, biar dari mereka kesehatannya aman, dan untuk kitanya sendiri juga.
Puncak arus mudik diprediksi jatuh pada 8 April dengan 40.468 penumpang berangkat.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Sebuah grup, carilah asosiasi.
Nah, pilihan saya jatuh pada Los Cihapit.
Salah satu program dari Prabowo Gibran itu ingin mengembangkan energi baru dan juga terbarukan.
Kan setidaknya kan sudah ada empat partai.
Mereka bisa mendatangi setiap lapangan yang memang sedang dibagikan takjil oleh para Pemda.
Tidak tanggung-tanggung, naiknya hingga 100%.
Soalnya kita sama-sama penggiat media.
Jadi aku nggak terlalu demen nonton tenis gitu.
Waktu mulai puasa. Dan ketika makan diusahakan dalam porsi yang kecil.
Ada alasan tertentu mengapa restoran ini didesain ala Santorini.
Nah, di tahun ketiga gue masih berusaha.
Dari kalangan anak-anak penderita kelainan penyakit langka.
Ya, itu atau mungkin dengan zat-zat kimia yang lain.
Nah, di sana kan kalau kita baca-baca nih di portal media begitu.